Nanti ATM-nya kalau udah ditarik, balikin lagi ke Tati ya, Bang.
Ada yang kelupaan, Bang.
Kemarin abang ketemu sama Haji Sodik.
Katanya dia tetangga udah pada ngomongin soal Om Herman sering kemari.
Ya biarin aja, apa urusannya sama mereka.
Ya kalau ngomongnya begitu.
Saya nggak boleh kredit TV, Jak.
Kata orang toko elektronik.
Katanya profesi tukang ojek.
Nggak bisa jadi jaminan buat ngambil kredit.
Takut nggak kebayar katanya.
Saya udah ngopi di rumah.
Yaudah atuh.
Saya jajan gorengan satu.
Kalau Ai Ai mau ngopi, ngopi di rumah aja.
Ai udah ngerti kok.
Terus di lemari ada lauk yang bisa dipanasin kalau Ai Ai mau makan siang.
Bun Bun ke rumah Bu Nurmala dulu.
Rumah sakit, Jak.
Katanya hasil lab saya sama Iyo udah keluar.
Terus kenapa lo sedih?
Saya takut hasilnya jelek, Jak.
Udah, lo ambil aja dulu.
Bagus apa jeleknya lihat ntar.
Gorengan saya belum dibayar, Jak. Ntar gua bayar. Makasih ya.
Berapa, Lim? 7.000 udah termasuk sama gorengannya Tisna.
abang udah pulang
abang mau ngomong sebentar melulu yuk
Duit di tabungan ada berapa?
Kira-kira ada 2 jutaan, Bang.
Bininya Tisna pengen banget punya TV.
Cuman kagak bisa dikredit.
Tadi juga Iyo cerita kalau dia pengen beli TV.
Oh, dia dari sini?
Ya maksud abang pinjemin dulu dah duit kita ke dia.
Tapi kan itu uang kita tinggal segitu gitunya, Bang.
Ya kagak apa-apa, pinjemin temen.
Rezeki udah ada ngatur.
Siapa tahu habis minjemin temen duitnya balik lebih banyak.
Eh, Ica jadi dateng gak sih?
Ica nelpon, katanya nggak jadi datang.
Ntar dulu ya.
Eh, Rahma, jangan ragu-ragu.
Semuanya aja keluarin kemari.
Nanti ATM-nya kalau udah ditarik.
Balikin lagi ke Tati ya, Bang.
Ada yang kelupaan, Bang.
Kemarin abang ketemu sama Haji Sodik.
Katanya dia tetangga udah pada ngomongin.
Soal Om Herman sering kemari.
Ya biarin aja, apa urusannya sama mereka.
Tati udah lama kepengen punya babe lagi.
Babe tiri juga nggak apa-apa, Bang.
Terus kalau bisa.
Yang seganteng Om Herman.
Ini si Ranti sekarang apa kabarnya ya?
Katanya sih dia diajak anaknya pindah ke Kalimantan.
Udah hampir 10 tahun loh dia di sono.
Oh, seperti itu.
Ih, dulu kamu cantik banget, Mai.
Cocok deh sama Bang Herman.
Yang kalem dan berwibawa.
Aida apaan sih?
Aduh, sakit, Mas.
Udang kecil-kecil tiga kotak, apa ya?
Gue kagak suka udang.
Apalagi yang kecil-kecil.
Jadi gue nggak tahu jawabannya.
Lo kagak suka udang.
Apa nggak tahu jawabannya?
Kagak tahu jawabannya.
Sebenarnya nih ya.
Bang Herman udah minta saya jadi istrinya.
Akhirnya aku juga.
Kenapa kemarin gak ngaku aja sih, Mai?
Udah kayak kue yang udah kadaluarsa.
Cuma bisa dilihat doang.
Kagak bisa dimakan.
Terima aja sih, Mai.
Dijamin kagak nyesel deh.
Sampai kapan ya kita dagang begini terus?
Kalau saya, Det, mengalir seperti air.
Kalau gue pengen punya toko sendiri.
Capek gue dorong gerobak terus.
Nah, kalau dia, Man.
Nunggu badannya langsing.
ya udah rahmat
Kita pulang.
ya udah rahmat
Makan.
Eh Mai, jangan lupa ya.
Saran kita dipertimbangkan.
Iya, Mai, bener tuh.
Udah ah, apaan sih?
Bang, beli es dawet 3 ya.
Ada tukang ojek cupu kalah saing sama tukang dawet.
Terus bibirnya dimanyunin.
Terus bibirnya dilebarin.
Ceka ceka cekakak.
Mbak Isah, niatnya mana?
Main di teras, nggak mau masuk.
Mbak Isa kenapa? Kok kelihatannya murung?
Jadi sekarang lebih pendiam dan sensitif.
Saya jadi takut ribut lagi kayak dulu.
Sabar saja, Mbak Isah.
Kalau keadaannya sudah seperti ini, Mbak Isa itu harus ekstra sabar.
Laki-laki yang dompetnya kosong itu memang lebih perasa dan sensitif.
Iya, Mbak Isah, bener kata Bu Nur.
Daripada.
Lebih baik diem aja.
Kasih ya, Bang.
Dari Citra, Jack. Citra. Enggak. Lagi di pangkalan. Mau dijemput. Oh, sama Ineke juga. Ya udah nggak.
Apa? Ini di sini ada ojak. Ya udah, gue sama ojak langsung meluncur ke rumah. Ngapain?
Nama gue lo sebut-sebut. Lo mau penumpang gak? Mau lah. Ya udah ayo. Saya pamit dulu, Bu Nur.
Iya, Bu Nur, saya juga. Tunggu sebentar ya.